Nobar laga Timnas Indonesia melawan Irak di Stadion Gelora 10 November Surabaya berlangsung meriah.
Meski timnas harus tumbang, penonton tetap mengapresiasi perjuangan Justin Hubner dan kawan-kawan.
Tim Garuda Muda masih memiliki peluang tampil di Olimpiade Paris 2024.
Melalui laga playoff melawan peringkat 4 Piala Afrika U23 Guinea.
Nobar Timnas Indonesia yang digelar Pemkot Surabaya di Stadion Gelora 10 November Surabaya.
Dihadiri sedikitnya 10.000 penonton.
Sejak kick-off laga Timnas Indonesia melawan Irak, sorak dukungan terhadap tim Garuda Muda diberikan penonton.
Layaknya nonton langsung di stadion pertandingan, penonton bersorak dan menyalakan flare saat timnas mencetak gol.
Namun hasil akhir Justin Hubner dan kolega kalah 1-2 dari Irak melalui perpanjangan waktu.
Meski kalah, penonton tetap mengapresiasi perjuangan Timnas Indonesia U23.
Supporter berharap timnas Indonesia bisa menang lawan Guinea.
Di laga playoff untuk lolos ke Olimpiade Paris 2024.
Laga playoff Timnas Indonesia U23 melawan Guinea akan digelar di Paris 9 Mei mendatang.
Ini tensinya sangat tinggi, ya. Tapi saya harap di pertandingan selanjutnya Indonesia bisa meraih kemenangan. Itu aja.
Tapi tetap mengapresiasi perjuangan timnas ya.
Harapan saya sih semoga Indonesia terbaik lah menjadi terbaik. Ya, kalau masyarakat masih mendukung, Mas. Meskipun kalah.